Masih seputar aksi kekerasan saudara yang kali ini dilakukan oleh sejumlah remaja perempuan yang terjadi di kawasan Koja, Jakarta Utara.
Aksi yang viral di media sosial ini diduga dipicu oleh masalah asmara.
Kami tidak dapat menampilkan secara utuh video yang dilakukan oleh sejumlah remaja perempuan ini karena unsur kekerasan dan tidak patut ditiru.
Video yang viral beredar di media sosial ini memperlihatkan sejumlah remaja perempuan berkelahi hingga melakukan kekerasan fisik.
Akibatnya salah satu remaja perempuan menjadi korban dari aksi kekerasan ini.
Keributan diduga akibat masalah asmara.
Sementara menurut salah satu warga, para remaja tersebut sering terlihat berkumpul di dekat lokasi.
Nggak tahu, orang gelap sih di situ, saya juga orang pikir ah udahlah saya masuk nggak lihat.
Oh, lagi berantem kali ya. Jadi saya takut tawuran, saya
Tutup. Ribut-ribut gitu ya, Bu? Rame, Bu?
Ya ram kan dari situ pada keluar kali, orang saya langsung nutup, nggak tahu.
Oh, ada cowoknya juga. Gitu. Pakai motor apa gimana? Nggak.
Tahu orang anak sini ya, saya nggak tahu pakai motor.
Apa enggaknya. Berarti sering ngumpul di sini anak-anak atau gimana?
Iya, anak tahu anak dari mana aja.
Akibat kejadian ini warga merasa resah dan takut.
Namun hingga saat ini belum ada pernyataan resmi dari pihak kepolisian terkait kejadian tersebut.